Ledakan keras terjadi di permukiman padat penduduk di Pasuruan, Jawa Timur sekitar pukul 12.15 waktu Indonesia Barat.
Jumlah ledakan sekitar 4 kali dan warga sekitar sempat mengira sumber ledakan berasal dari tabung gas LPG.
Akibat ledakan ada seorang anak mengalami luka.
Dalam video amatir setelah ledakan terlihat kepanikan warga sekitar setelah ledakan terjadi.
Kemudian terlihat seorang wanita menggendong anak yang mengalami luka di bagian kaki dan wajah.
Ledakan ini terjadi di permukiman padat penduduk di Kelurahan Pogar, RT 01, RW 01, Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur.
Ledakan keras ini sempat membuat warga sekitar ketakutan.
Korban luka akibat peristiwa ini selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bangil.
Saat ini polisi masih menyelidiki peristiwa ledakan.
Yang belum bisa dipastikan.
Ya, ini adalah gambar setelah ledakan susulan terjadi.
Terlihat kepanikan warga sekitar yang sebelumnya berkerumun di depan rumah kontrakan.
Koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Pasuruan.
Rima, seperti apa kondisi di lokasi saat ini?
Rima, seperti apa kondisi di lokasi saat ini?
Ya, kami terkendala.
Ya Putri, hari ini tadi warga Pasuruan dikejutkan oleh tiga ledakan.
Yang mengontrak di
Hari ini warga Surabaya bahkan seluruh Jawa Timur juga dikejutkan dengan kejadian yang berlangsung sekitar 5 kontrakan.
Yang tepatnya di Kelurahan Togar di Kecamatan Bangil Pasuruan terjadi 3 ledakan.
Ada terduga teroris yang sudah diamankan oleh pakan istrinya.
Namun yang merupakan pelaku ini masih dalam pengejaran.
Jika berdasarkan keterangan dari sejumlah warga tadi, ledakan terjadi 3 kali.
Ledakan oleh warga merupakan ledakan gas LPG.
Karena ketika warga menuju ke rumah terduga teroris ini,
Terduga teroris mengaku bahwa itu merupakan ledakan LPG.
Namun warga curiga karena mencium aroma misiu di sana yang menyerupai aroma petasan.
Sehingga warga curiga bahwa ini bukan LPG karena tidak menemukan adanya ledakan LPG.
Dan melihat di sana anak dari terduga teroris ini berlumuran darah.
Sehingga warga langsung mengamankan anak untuk langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk diselamatkan.
Sementara warga sendiri dalam terduga teroris.
Sementara untuk dua berhamburan keluar karena merasa terancam jiwanya.
Karena terduga teroris ini mengancam warga dengan menggunakan tas ransel di bagian depannya.
Yang diduga tas ransel tersebut merupakan bom.
Karena ada terlihat di sana.
Terduga teroris ini melihat.
Pemicu yang diduga di situ merupakan pemicu dari peledak tersebut.
Sehingga warga berlarian dan sempat terjadi kejar-kejaran antara warga dengan terduga teroris.
Bahkan ada salah satu menggunakan senapan angin menembakkan kepada terduga teroris ini.
Diharapkannya agar terduga teroris ini lumpuh dan kemudian diamankan oleh warga.
Saya melihat di sini bagaimana partisipasi warga, antusias warga untuk turut membantu memberantas terorisme yang berada di Jawa Timur.
Bahkan berdasarkan pengalaman kemarin.
Yang sempat terjadi di kota Surabaya.
Pastinya warga mulai sensitif, warga mulai responsif terhadap situasi-situasi seperti ini.
Saat ini untuk perkembangan-perkembangannya masih dalam penyelidikan.
Kediaman yang dikontrak oleh terduga teroris ini ada di belakang saya, Putri.
Di sini kami tidak bisa melihat dengan jelas karena memang dipasang garis polisi.
Di sini warga memang seharusnya tidak diperbolehkan melintasi garis polisi ini.
Namun sepertinya memaksa warga untuk penasaran.
ingin melihat seperti apa situasi yang ada di sana.
Kediamannya saya berada ini, dan di sana terlihat masih ada tim Inafis dari Polda Jawa Timur yang melakukan ide seperti apa.
Nanti perkembangan ini pihak kepolisian Polda Jawa Timur juga sudah menerjunkan tim Gegana untuk menyisir lokasi-lokasi tersebut.
Apakah mungkin diduga masih ada bahan-bahan peledak yang disimpan di sana?
Untuk kemudian nanti akan dilakukan identifikasi.
Sejauh ini terduga.
Sangat sulit kami mendengar suara Anda.
Masih terputus-putus, kami akan kembali mencoba hubungi Anda nanti.